Rumahnya Mas Suha. Yang nanya kamu atau Kang Dadang, Ceng? Dua-duanya, Doi. Dua-duanya. Dua-duanya apa, Kang Dadang? Kamu teh mendingan diam aja deh. Biar saya yang nanya. Jadi pusing nih.
Saya ditanya tapi disuruh.
Waktu kamu tadi ke rumah Mak Suha.
Apa yang kamu obrolkan dengan Mak Suha?
Nah gitu, Ceng, ngomongnya tuh kayak akum jelas.
Ya udah tuh, Doi, jawab pertanyaannya si Akum.
Saya boleh ngobrol sebentar sama Kang Akung?
Silahkan kita bicara di dalam sana.
Maksudnya saya sama Ciyoyo yang bicara di dalam.
Ceng, ceng, ajak Idoi pulang, Ceng.
Kang Dadang, kita disuruh ngobrol di dalam sama aku.
Udah Doi, pulang dulu ya. Kita pulang dulu.
Kita pulang dulu ya.
Kita mau ke mana, Ceng?
Kum, saya pulang dulu ya. Ya.
Kita mau ke mana, Ceng?
ya ya pulang
Kita bisa punya kios ini teh susah, Neng.
Dulu mah Akang teh gak pernah kebayang kita teh bisa sampai ke sini.
Dulu Akang sering ragu.
Apakah kita bisa sanggup nyekolahin Denny?
Apa Akang sanggup menghidupi Neng?
Akang cuma jualan cilok, Neng.
Bukan jualan cilok di restoran besar.
Jualan cilok di gerobak dorong, Neng.
Tapi justru dari jualan cilok.
Dari tempat yang gak kita duga.
Allah teh ngasih jalan, Neng.
Alhamdulillah, sekarang teh kita punya dua kios.
Kalau ada jalan yang mudah.
Akang teh gak mungkin milih jalan yang sulit atuh, Neng.
Ini jalan yang dikasih sama Allah.
Ini jalan kita, Neng.
Ini semua ada berkat doa Neng sama Denny.
Masa setelah doa Neng sama Denny dikabulin sama Allah.
Akang teh bakal ninggalin Neng sama Denny.
Akang teh pengen lebih maju dari ini, Neng.
Akang masih butuh doa dari Neng.
Dari adiknya Denny.
Masa Akang teh mau ninggalin orang-orang yang selalu berdoa baik untuk Akang?
Terserah orang-orang mau gimana.
Yang pasti kita teh bukan mereka.
Neng teh harus percaya sama Akang.
Allah sedang membuka pintu rezeki kita.
Jangan sampai kita teh bertengkar.
Nanti Allah bakal menutup pintunya kembali, Neng.
Tapi tujuannya dia ngomong begitu apa, Kang?
Tuh apa dia ngomong?
Caper. Caper kok begitu?
Ci Yoyo kayak tidak tahu Kang Tisna saja.
Dari dulu kan memang begitu, mana berani dia ngomong langsung.
Si Entut itu sengaja dibikin kabur ke rumah Cece.
Supaya Kang Tisna bisa ketemu lagi sama Cece.
Gak masuk akal, Kang.
Nih ya, kalau dia begitu.
Ngapain sekarang dia mau ngambil entut lagi dari saya?
Karena Ceu Yoyo tidak pernah menghubungi Kang Tisna.
Makanya dia cari-cari perhatian sama Cece.
Ya namanya perempuan pasti bisa ngerasain, Ce.
Cowok maksudnya memang begitu orangnya.
Masa sih, Kang?
Kang Tisna pengen banyak banget tahu tentang Ciyoyo.
Penasaran dia sama Ciyoyo.
Dia punya istri, Kang.
Kura-kura dalam perahu, pura-pura tidak tahu.
Pengen sekalinya dibilangnya.
Kalau Kang Tisna itu sebenarnya sudah pisah sama istrinya.
Sebenarnya sudah tahu kan?
Orek pakai itu kentang, Wak. Buat.
Ini cuy, cepat kamu bawain.
Saya penasaran sama kamu, Doi.
Penasaran kenapa, Kang Dadang?
Kamu teh beneran ke rumahnya Mas Suha?
Kamu siapa, Kang Dadang?
Kenapa, Kang Dadang?
Kamu teh beneran gak ke rumahnya Mas Suha?
Yang nanya kamu atau Kang Dadang, Ceng?
Dua-duanya apa, Kang Dadang?
Kamu teh mendingan diam aja deh.
Jadi pusing nih.
Saya ditanya tapi disuruh diem.
Kamu teh beneran ke rumahnya Mas Suha?
Ceng, jawab, Kang Dadang nanya.
Kang Dadang ini bagaimana sih?
Kok bisa bisanya jadi dia yang pusing?
Ini ada yang nggak bener nih.
Namanya Dunia Terbalik.
Sok mangga. Makasih, cuy.
Gak usah, Emak.
Kok nggak usah.
Duduk dulu.
Sebentar ya, Mak.
Ari Dedeh ke mana?